Jarak. Oh, iya.
Sekretaris Partai Demokrat Husni Zarhud Selasa pagi membenarkan.
Dua kader Partai Demokrat asal Provinsi Kepulauan Riau.
Dipecat Ketua Umum DPP Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Kedua kader yang dipecat yakni Ketua DPD Provinsi Kepri, Apri Sujadi.
Yang merupakan Bupati Bintan dan Iwan Kusuma Admaja.
Sebagai Ketua DPC Kabupaten Karimun.
Pemecatan keduanya merupakan sanksi tegas.
Yang diberikan Ketua Umum DPP Partai Demokrat.
Sebelumnya, foto Ketua DPD Partai Demokrat Kepri.
Dan Ketua DPC Demokrat Kabupaten Karimun viral di media sosial.
Ini buntut dari kehadiran mereka di Kongres luar biasa abal-abal.
Yang dilaksanakan di Sibolangit kemarin.
Karena itu konsekuensinya jelas.
Surat keputusan itu telah dikeluarkan tanggal 4 Maret.
Sehari sebelum dilaksanakan KLB.
Karena mereka berdua.
Terindikasi sedang menuju ke Sumatera Utara.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari Bupati Bintan Apri Sujadi.
Terkait pemecatan dirinya sebagai Ketua DPD Demokrat.
Selain itu, Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrat Papua Barat.
Juga memecat 4 ketua DPC yang ikut KLB Demokrat.
Ketua DPC Partai Demokrat yang dipecat adalah
Ketua DPC Kabupaten Manokwari.
Ketua DPC Manokwari Selatan,
Dan Kabupaten Sorong Selatan.
Keempatnya akan dipolisikan karena mengatasnamakan.
DPD Partai Demokrat Papua Barat untuk ikut KLB.
Mereka yang hadir.
Mungkin atau menamakan sebagai ketua DPC.
Dari Provinsi Papua Barat.
Kami dengan tegas menyatakan bahwa.
Mereka adalah kader yang telah dipecat.
ketua dpc manokwari selatan kabupaten sorong selatan kabupaten tambrawu
ketua dpc manokwari selatan kabupaten tambrawu
PD Partai Demokrat Papua Barat meminta pemerintah bersikap.
Sikap adil dalam masalah ini. Tim.